jadi anak manis gak boleh menangis
ayolah bernyanyi gak boleh berseru
Mama papa bilang nggak boleh cemberut, nanti bisa ketipu.
Mama papa bilang gak boleh cemberut, nanti digigit semut.
Jadi anak manis gak boleh menangis.
Ayolah bernyanyi, nggak boleh bersedih.
gak boleh bersanung
Mama papa bilang gak boleh cemberut, nanti bisa.
Keriput. Mama papa bilang gak boleh cemberut, nanti digigit semut.
Malu sama kambing, mereka bernyanyi. Jadi anak manis tak boleh menangis, malu sama kucing, meong meong meong. Ayolah.
Nyanyi, janganlah bersedih malu sama kucing. Meong meong meong, ayolah bernyanyi, gak boleh bersedih malu sama kambing. Mbek mbek mbek, ayolah bernyanyi, gak boleh bersedih malu sama kambing.
Jadi anak manis gak boleh menangis, malu sama kucing.
Meong, meong, meong, ayolah bernyanyi.
Nggak boleh bersedih malu sama kucing.
Jadi anak manis gak boleh menangis, malu sama kambing.
Jingga, boleh bersatu mau sama kambing.
Aduh, tuh nggak boleh menangis.
Nangis ya, nanti malu sama.
Aku baru mau nangis nih soalnya nggak jadi anak manis.
Ih, gimana sih?
Gak dibawa kucing sama kambingnya.
Aduh, ya ampun.
Kamu nggak sekolah hari ini ya?
Udah ujian kemarin ya?
Udah sarapan belum?
Oke, pantesan tadi semangat.
Itu tuh tadi jogetnya siapa yang ngajarin?
Bisa gitu-gitu tadi itu gimana tuh?
Kan adik kakak sama Bastian CGR ya.
Bukan kandung. Oh.
Ipar lagi sepupuan ya.
Kacamatanya bagus ya, aku pengen juga tuh kacamata.
Tukeran aja mau nggak?
Eh, tadi Romaria lihat gak tuh ada berita soal lagu anak-anak?
Terus teman-temannya Romaria bilang,
Aku sukanya sih Justin Bieber, Mariah Carey.
Kalau Romaria sukanya siapa penyanyi?
Yang sekarang nih.
Yang sekarang disukai di favorit.
Kenapa suka sama mereka?
Soalnya bagus banget suaranya, Roma ngikutin juga.
Pengen dong ya suaranya kayak Tante Beyonce ya.
Anyway, tadi bicara tentang lagu tadi.
Judulnya apa tadi tuh?
Lagunya? Lagu yang tadi, Malu Sama Kucing.
Malu sama kucing.
Itu malu sama kucing.
Jadi nggak boleh menangis kalau sama kucing.
Kucing aja nggak pernah nangis ya.
Nggak kelihatan kan, kita nggak tahu kucing nangis apa enggak.
Itu lagu yang buat siapa?
Ada ya yang Ada.
Orang yang.
Oh, manusia yang bikin, bukan kucing yang bikin ya.
Terus dikasih sama Romaria, ini nih kamu nyanyiin lagu ini.
Nah, itu gimana ceritanya?
Coba ceritain sama kita.
Tapi suka ya sama lagu itu ya? Suka ya.
Udah lama ya nyanyiin lagu itu ya?
Sekarang banyak dong fansnya ya Romaria ya.
Ke mall gitu suka dimintain foto nggak? Kadang-kadang.
Rasanya gimana sih? Rasanya gimana?
Seru banget ya ketemu sama sesama apa seumur gitu ya sama Romaria.
Nah, itu dia nih.
Jadi kan Romaria idolanya anak-anak tepat.
Ada lagu-lagu lain nggak yang nanti mau dibawain?
Baru satu lagunya ini aja ya.
Oh, kamu bikin nyanyi yang banyak dong lagunya.
Iya, buat temen-temen anak-anak kecil sekarang kan.
Itu bisa dengerin, oh lagunya Romaria aja gitu.
Bikin sih. Udah bikin? Iya, Bang. Apa?
Apa nih? Apa aja nih lagunya udah disiapin?
Itu spesial pasti untuk anak-anak, dinyanyiin sama Romaria aja atau ada kolaborasi ini?
Romaria semuanya.
Maria semua, keren.
Itu tadi kan lagunya satu, terus ada lagu yang lain lagi, itu lagunya judulnya apa aja?
Tentang apa, tentang apa.
lagu yang lain nih yang disiapin
Selain yang tadi.
Selain yang tadi.
dari sebelas lagu itu
lagu main gejek gitu
Lagu Main Gadget itu tentangnya tuh kayak apa ya?
Boleh main gadget atau gimana?
Tapi jangan banyak-banyak gitu.
Jangan lama-lama gitu ya.
Ini kan waktunya belajar, aku belajar.
Waktunya sekolah, aku sekolah.
Sekarang waktunya ku main gadget.
Yeay, itu dia tuh keren.
Waktunya belajar, belajar.
Jangan main gadget terus ya.
Kan banyak Kalau
Kalau makan sambil main gadget boleh nggak?
Gak boleh ya?
Soalnya aku suka main kayak gitu.
Aku kalau makan main gadget.
Nggak boleh ditiru berarti ya.
Eh, tapi ngomong Romaria selain nyanyi, sekolahnya tuh sekolah umum atau ini homeschooling?
Iya, maksudnya bareng-bareng ya yang satu sekolah dasar gitu kan.

Ya. Soalnya Roma senang banyak temannya.
Jadi main sama temen.
Sekarang kelas berapa ya Aroma ya?
kelas tiga sd
3 SD.
Pelajarannya susah-susah nggak kelas
Paling suka pelajaran apa?
Paling suka apa pelajarannya?
Matematika sama bahasa Indonesia sama bahasa Inggris.
bahasa indonesia bahasa inggris
bahasa indonesia tuh matematika lagi
Terus teman-teman tahu Roma sekarang nyanyi ya, itu gimana tuh teman-teman di sekolah?
Teman-teman di sekolah sih ada yang minta foto.
Mereka ada yang ini nggak?
Roma, ayo kita nyanyi bareng yuk, nyanyiin lagu kamu.
Pernah kayak gitu, Romeo udah nyanyi bareng sambil lari. Oh, sambil
Iya.
Sambil muter-muter, jadi kayak olahraga gitu loh.
Kok bisa lari-lari sambil nyanyi itu kan?
Roma sama teman-teman Roma itu suka banget lari-lari, muter-muter-muter itu soalnya suka olahraga.
jadi kalau lagi istirahat tuh lari lari gitu ya
Hari gitu ya.
Lari, iya bareng-bareng.
Tapi keren deh, Roma tuh percaya diri banget deh sebagai anak-anak.
Ya, emang udah berarti ditanamkan sedari dini kan sama orang tuanya Romaria.
Eh, nanti Roma kita mau ajak Romaria main ya.
Tapi mainannya bukan gadget. Nanti usai jeda bersama kami di Good Morning.
Kamu bilang dong sama pemirsa, kita kembali sesaat lagi.
Coba. Kita kembali saat lagi.
Ntar ya ke sini lagi.
Bisa bersiul pakai lagu anak-anak ya. Iya, sesuai dengan usianya kan. Betul. Dan ada kalau biasanya kan lagu anak-anak tuh ada pesan-pesan khusus ya yang memang.
Diberikan untuk anak-anak ya. Tadi tuh nggak boleh nangis, malu dong sama kucing, malu dong sama kambing.
Emang sih malu sama kucing, ntar kucingnya ini apa ngejekin ya. Nanti dia bilang meong meong meong. Meong meong meong gitu. Iya, kasihan.
Deh. Roma, kamu kan sekarang sudah terkenal. Ya, di sekolah ketemu sama teman-teman itu ini enggak?
Apa kamu jadi harus jaim nggak jaga image gitu atau biasa-biasa aja? Biasa-biasa aja sih main-main.
Kalau ngatur-ngatur waktu-waktunya itu siapa yang bantuin Mama? Ngatur-ngatur waktu. Kayak sekolah nih harus.
Jadi pulang sekolah dari jam berapa sampai jam berapa coba sekolahnya? Sekolahnya dari jam 7 masuk, jam
Atau enggak jam 1. Udah pulang. Habis itu? Habis itu? Kamu les nggak? Enggak. Oh, nggak les. Terus apa mau jadi
Musisi beneran nanti? Iya. Cita-citanya apa? Pengen jadi apa? Cita-citanya mau.
Sama pengen go internasional kayak Beyonce sama Agnes Monica. Pengen go internasional. Ih, mudah-mudahan dong. Iya, hebat hebat.
Pasti bisa lah itu ya. Iya, kita doain sama-sama ya, karena sekarang aja udah percaya.
Gitar bisa? Oh ya? Siapa tuh yang ngajarin? Papa. Papa.
Awal mula kamu suka sama musik itu gimana awalnya? Awalnya Roma sukanya gara-gara keluarga.
Roma tuh sering nyanyi. Dulu itu tuh Roma tuh kan belum jadi artis dulu kan. Terus Roma tuh kayak
Liatin abang, kok jadi artis, mau dong bang, mau jadi artis bang. Ya udah Roma jadi artis ya akhirnya. Iya, jadi artis.
Artis deh sekarang, dikenal banyak orang deh gitu ya. Itu cita-cita berarti udah kecapai.
Ya kalau jadi artis itu ya, tiga go internasionalnya. Jadi kalau jadi artis tuh harus ngapain? Harus apa aja?
Harus syuting, harus percaya diri ya. Nah, Kalau jadi artis tapi kan harus tetap jadi anak-anak juga nih.
Aku mau ajak Romaria, Prabu juga mau ajak Romaria main mainan zaman-zaman kita ya. Oke, coba deh, coba.
Ya, ini mainannya mainan Ke sana, kita ke sana. Yuk, yuk, yuk, yuk, yuk. Bisa gak turunnya? Mainan cowok atau mainan cewek nih?
Main-mainan cewek sih. Kalau mainan cewek terus sayanya bisa, aneh dong. Main-mainan. Nah, ini coba coba coba. Oh, ini aku.
Bisa ini. Ini mana-mana coba. Dimulai dari sini deh. Dimulai dari sini deh. Ini Romaria tahu apa tadi? Ini tuh balon-balon.
Gitu loh, jadi ditiup. Aku tuh sering tuh maininnya gini. Oh, gimana? Kan gimana, gimana? Gini. Kita lomba-lombaan, yuk. Gini, gini. Ini kan.
Dibuka dulu. Ini nih ya, ini nih ya. Kalau saya sih, kalau saya nemu ini banyak di abang-abang.
Ini kan nih ya, ya saya yakin kalau misalnya anak Anda sekolah di sekolah-sekolah dasar pada umumnya ya.
Pasti tahu nih mainan ini nih dijual di jualan abang-abang depan sekolah. Iya, di warung ya. Ini.
hai russ hkar saya beli spray ini juga bm

Aduh ya ampun, saya nostalgia deh sama mainan ini. Udah lama ya? Udah lama banget. Tuh, yeay.
Ya, aku udah bocor aja nih. Ya, gimana? Terus yang seru tuh ini kalau bocor ya. Kalau bocor terus bisa kita tutup-tutup bagian-bagian.
Bocornya. Iya. Gitu. Waduh, aku kalah deh. Ya, aku seringnya tuh kayak gini nih. Ya Allah, kok aku juga.
Ya bocor. Justru kalah saya sama ada lipstiknya. Kalah saya sama Romaria.
Biasanya nih. Iya. Iya. Aku suka kayak gini nih. Gimana? Ada bunyi-bunyinya gitu. Oh iya, betul. Jadi, aduh, ini tuh lebih asik kan? Nih, Mainan-mainan anak-anak zaman
Kalau main ini mesti di bawah nih, mesti di bawah nih. Ini main apa coba, ini tebak.
Apa sih namanya tadi?
Bola bekel dan ini ada.
Ya kalau di sini susah, saya harus di bawah nih, gimana dong?
Ya udah lah, nggak apa-apa lah.
Sini. Nih, kan masih di bawah kan?
Aku nggak bisa main bekel.
Aku juga sih.
Karena dulu di zaman-zaman dulu tuh cuma dimainin waktu pas sholat taraweh.
Nunggu kan, nunggu buka puasa.
Eh, lampunya bisa gak ya? Bisa gak ya sini nih?
Tangannya udah nggak terlatih nih.
Ambilnya satu-satu dulu ya.
Iya kan.
Nanti dua-dua.
Nah, kan pertama gini dulu.
Ih, Prabu lebih tahu loh.
Ini kan pertama. Oh iya, I know, I know.
Coba, ini kan ada 7 nih. Coba, coba, ya. Ada 7 bijinya. Coba, coba, coba. Ini. Ya. Ya, harus satu kali. Satu kali. Satu kali loncatnya. Coba. Makanya aku juga. Coba. Jadi loncat, lempar. Coba. Nah, ambil, loncat lagi. Ya, bagus, bagus.
Sekarang ambil satu. Satu. Iya. Susah. Aku kayaknya bisa deh, coba di. Ini tangannya harus cepat, ini tangannya harus cepat. Wah, Prabu bisa. Aduh, gimana nih zaman dulu main apa? Coba, coba, coba. Nah. Oh, bisa, bisa, bisa. Wih, wih, satu, satu, satu. Ini.
Nanti terus taruh lagi ambil semuanya. Iya, benar, benar. Jadi pokoknya semua satu dulu. Kalau ambil Semuanya itu aku kehilangan dua atau
Nggak satu loh. Iya, pasti satu. Iya. Terus gitu kayak cet, ya mesti gitu, mesti kayak. Lah kok dua kali? Harusnya.
Ayo, siapa yang mau battle sama saya? Ini mau yang mana? Romaria mau yang mana? Aku mau yang ini. Aku kan harus gini kan, ini satu, ini baris aku.
Ini baris Romaria berarti ya. Ya gitu kan? Iya, benar, benar. Benar, benar. Nih. Ini baris aku, ini.
Mas kakak. Iya betul, tuh kan yes kakak aku dipanggilnya, Prabu dipanggilnya Om. Aku berarti di mana dong?
Coba kamu di sini, kamu ke sini. Kan mulai. Nah, berarti sini ke sini. Oh, berarti di Oke, Aku dulu ya. Iya, betul. Aku di sini. coba ya. Ya, kamu dulu. Ya. Jadi ini kan ada
Lumayan gampang sih. Ah, nih pasti nih semua pemirsa di rumah harusnya mengenal Satu-satu. satu-satu ya ini.
Jadi ditaruh satu-satu bijinya, terus paling ujung, Di titik terakhir ambil gitu. Ambil lagi. Masukin situ.
ah hang yang ram disastrous iii dua punya aku kan ditambah lagi kita tambah lagi zusammen lagi
Sampai ketemu yang kosong. Iya, sampai ketemu yang kosong. Jadi pokoknya asik ya ini nunggu-nunggu. Oh, berarti.
Aku boleh pilih dong. Karena berakhir Iya. Karena berakhir di sini. Aku pilih yang. Tapi kamu udah ngerti ya mainannya ya? Oh, ini aja, Deng. Hebat. Oke. Tuh, coba kira-kira seberapa banyak Jadi ya ini pemirsa ya.
Kalau kata apa namanya pepatah itu memang dunia anak itu dunia bersenang-senang sebenarnya. Dan.
Bagaimana kita caranya bisa tetap memberikan lingkungan yang menyenangkan untuk anak-anak.
Agar tetap tumbuh, ya kan? Kayak sekarang Romaria dengan lagunya, lalu juga dengan sekarang.
Permainannya masih tetap mengikuti seharusnya sebagai anak-anak. Betul, betul, betul. Dan dengan
Cara seperti ini ya, misalkan Anda nih sebagai orang tua mengajak anak-anak bermain, tidak.
Menggunakan gadget, justru ada satu komunikasi di situ, mengajarkan anak-anak juga. Tuh, loh kok.
Semuanya diambil ya sama ngomong-ngomong ya. Nah, ini contoh nanti Anda liburan bisa kayak gini nih sama anak-anak ya. Tuh. Beli congklaknya.
Beli bekelnya, beli balon-balonnya, dan you will spend much quality time with your son or daughter.
Terima kasih banyak. Semoga lagunya semakin sukses dan semakin banyak. Nanti udah.
Besar jadi artis internasional ya untuk banggain Wah, Amin, kita doain, doain ya. Kalah. Nanti saya akan lanjutkan bermain coklat sama Romaria. Tapi untuk Anda jangan ke mana-mana karena saat lagi akan.
jangan lupa like share dan subscribe ya